Waduh, lu sih, gua sampai keluar keringet dingin nih. Alah, semuanya bakalan.
Beres. Beres sih beres. Jantung gue dak dikduk. Nanti kedengeran.
Wong kerja kok main-main toh. Halimah, yang nganterin kamu tadi siapa toh? Diantar Tommy, abang.
Titin. Kenapa emang? Alah, abange Titin apa? Pacarmu ta? Ih, so tau lu. Ye. Ya tahu ta.
Wong gelagatnya aja lain. Ih, orang enggak. Jangan STB deh. STB.
Apa toh? So tau banget. Mas. Ada apa, Mbak? Ada pohon palem? Ada, Mbak. Mau
Palem apa? Mau palem botol? Apa mau palembungan? Mas ini lucu ya. Ada mau beli pohon palem.
Kok, bukan beli pelembungan. Nanti meledak aja.
Meledak. Kayak kompor aja. Bisa masak, po? Ya bisa dong. Eh, Mas, perempuan kalau nggak bisa masak, dari
Sayang suami. Hah? Apa iya toh? Iya. Oh, Mbak ini bisa aja.
Kalau yang ini berapa, Mas? Kalau yang ini Buat Mbak murah aja deh. Hah? Berapa? 50.000.
50.000? Mahal amat. Ya enggak, murah toh, wong 50.000 aja kok. Kalau 5 gimana, Mas? 5 apa?
Nah, nek 5 rupiah ya buat beli korek kuping aja nggak dapet. Ya udah, harga benernya berapa dong?
Udah mau harga yang benar. 20.000. 20.000. Ya, kurangin dong. Buat penginjil.
Kalau mau buat yang hijau-hijau ya kangkung, bayam, rumput.

allah makanya si but
Nengokin. Cuma kan ayah takut Bang digebos sama bininya. Nah, lu gimana? Makanya punya.
Pacar tuh yang masih single, aman, kayak saya ya. Jangan percaya, ngibul dia. Di kampungnya.
Bininya tiga. Kalau saya sih benar, perjaket tulen. Ting ting. Nih, liatin kalau nggak percaya KTP gua. Semua lelaki sama. Ngaku.
Bujangan, kagak punya bini, kagak taunya anaknya bererot. Huh, sebel. Nggak semua gitu, Don. Bul, mau ngomong.
Kamu ya. Ya, nggak bisa gitu dong.
Yang tanggung jawab tetap Bang Manap. Gua kan terima komisi doang. Ya tapi kan si Manap di rumah sakit.
Rencana main di hotel gimana? Wah, itu mah beres. Rencananya besok gua sama bos gue datang ke
Rumah Bang Mamat lagi, nambahin puskot. Padi lulus padi.
Ladanya. Padi.
Lulut si padi maya.
Sayang disayang, padi cereng tangkai ladanya.
Sedang diturut, sedang disayang nona. Sedang diturut, sedang disayang, bercerai muda apa.
Jalilah jali, ini lagunya sayang.
Jali Jali ini lagunya.
Saya menyanyi ada maunya. Nggak.
Enak, Bang. Sampai suruh joget lo. Enak kok. Kayak nang Jawa, Bang. Hah? Kayak di Jawa. Enak?
Bagus ya. Bagus, Bang. Pertahankan mainnya ya. Iya, Bang. Nah, begitu gua demen, jangan malu-maluin lo. Halimah. Ngapain, Bang? Lo belajar nyanyi gambang. Ya, Abang nyanyi.
Kita dengerin. Oke. Ulekin aja satu ya, lenggang-lenggang kangkung.
Nyanyi. Aku iso kok, Bang. Iso apaan? Bisa, aku bisa nyanyi kok. Kapan lu
Nyanyi. Wong dulu pernah juara RT nang desa, Bang.
Ya. Yo, kita coba. Cas.
Nasib tidak beruntung, udah tua tak duwe bojo. Nasib tidak beruntung, udah tua gak duwe bojo. Stop. Ledek nyanyi lu ah. Ora kok, Bang. Cuman
Nyanyi kok. Nyanyi-nyanyi kok nggak punya bojo, punya bini.
Lu bilang. Gitu aja ngambek, Bang Mamat kan belum tua. Bang Mamat kan belum.
Belum tua ya? Iya. Wong cuma nyanyi aja kok.
Deh, latihannya berhenti dulu ya.
Ntar panitianya datang.
Kan kita udah enak.
Bener kan dia datang?
Wah, ada tamu, Bang.
Mau beli kembang barangkali, Bang.